Badan Pusat Statistik mencatat sepanjang 2022, Indonesia mencatatkan inflasi sebesar 5,51%.
Angka inflasi ini merupakan yang tertinggi sepanjang pemerintahan Joko Widodo.
BPS menyebut penyumbang inflasi Desember secara tahunan berasal dari kelompok transportasi sebesar 15,26%.
Dengan andil 1,84%.
Kelompok transportasi ini meliputi bensin, bahan bakar rumah tangga, tarif angkutan udara.
Sementara penyumbang inflasi terbesar kedua adalah makanan, minuman, dan tembakau sebesar 5,51%.
Inflasi tertinggi terjadi di Kota Baru, Kalimantan Selatan sebesar 8,65%.
Dan terendah terjadi di Sorong, Papua Barat Daya sebesar 3,26%.
Secara bulanan, inflasi Desember berada di level 0,66%.
Sementara itu untuk inflasi.
Tahun ke tahun atau Desember 2022 terhadap Desember 2021 itu terjadi inflasi sebesar 5,51%.
Inflasi tahun ke tahun Desember ini juga merupakan inflasi tahun kalender sepanjang tahun 2022.
Jadi inflasi year on year itu sama dengan year to date-nya, yaitu sebesar 5,51%.
Inflasi tahunan terbesar itu berasal dari kelompok transportasi.
Yaitu sebesar 15,26% dengan andilnya sebesar 1,84%.
Komoditas penyumbang inflasi tertinggi secara year on year di antaranya adalah dari komoditas bensin.
Kemudian bahan bakar rumah tangga, kemudian tarif angkutan udara, diikuti beras, rokok kretek filter, telur ayam ras, dan kontrak rumah.
Jadi itu adalah beberapa komoditas.
Dan berikut ini adalah data pergerakan inflasi sepanjang pemerintahan Joko Widodo.